Ya, seperti yang kita baru saja bahas tadi bahwa memang jumlah pesepeda ini meningkat tajam selama pandemi COVID-19.
Bersepeda tidak hanya menjadi pilihan olahraga yang dianggap aman.
Tetapi juga dapat dijadikan alternatif berkendara ataupun rekreasi.
Namun sayang pemirsa, masih ada saja pesepeda yang tidak memahami aturan dan etika ketika berkendara.
Jumlah pesepeda meningkat di tengah pandemi.
Baik dengan tujuan olahraga maupun rekreasi atau tujuan lain.
Hal ini menjadi fenomena mengembirakan sekaligus mengkhawatirkan.
Bersepeda bernilai positif karena berarti masyarakat semakin menyadari pentingnya gaya hidup sehat dengan kendaraan ramah lingkungan.
Namun, kegiatan itu juga membuat khawatir karena masih banyak pengendara sepeda yang tidak melek aturan dan berperilaku arogan di jalan.
Sejatinya pesepeda perlahan mulai naik kasta.
Jalur-jalur khusus disediakan meski belum cukup ideal.
Ketika pembatasan sosial berskala besar diterapkan.
Sepanjang 14 km jalur sepeda sementara atau pop-up bike lane disediakan untuk mengakomodasi pesepeda.
Meski demikian, masih banyak pesepeda yang melaju kencang di luar jalur yang ada.
Sebetulnya di Jakarta ini sudah cukup banyak jalur sepeda yang disediakan.
Bahkan di kawasan Sudirman Thamrin ada jalur sepeda yang khusus.
Yang lebarnya cukup leluasa bagi para pesepeda.
Tapi bagi para pesepeda yang tidak menggunakan jalur sepeda yang sudah ada itu,
Sebetulnya ada sanksi yang sudah menunggu.
Sanksi itu diatur dalam pasal 299 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Sanksinya adalah denda Rp100.000 atau kurungan penjara selama 15 hari.
Menurut Ketua Bike to Work Indonesia, Putut Sujarianto,
Selain mematuhi aturan, pesepeda hendaknya menjaga etika dan sopan santun saat berkendara.

Tidak pakai sen seperti motor atau mobil, maka gunakan hand signal.
Belok kanan, belok kiri, berhenti, mau pelan, nah, itu gunakan hand signal.
Mau bagaimanapun silahkan, yang penting orang tahu bahwa kita mau ke mana.
Para pesepeda seyogyanya menghargai pengendara moda transportasi lain sebagai sesama pengguna jalan.
Sebetulnya kalau bersepeda bersama-sama tuh yang nggak perlu arogan juga ya.
Harus tetap mematuhi rambu-rambu lalu lintas juga.
Kadang kan kalau ngerasa rame-rame lampu merah.
Udah yuk kita jalan aja, terus habis itu ngeblocking orang-orang yang sebetulnya lampunya hijau.
Terus mereka main maju-maju aja, itu sebetulnya salah ya.
Jadi buat teman-teman, janganlah melakukan hal itu.
Kita harus tertib dengan lalu lintas, jadi agar semuanya aman.
Untuk menunjang keselamatan, sepeda dapat dilengkapi bel, juga lampu depan dan belakang.
Serta pengendara tetap menjaga jarak aman.
Sepeda sejatinya membawa banyak manfaat, tetapi juga bisa menjadi malapetaka.
Jika pengendaranya tidak mematuhi etika dan aturan.
Jadi bersepeda itu tidak boleh sekedar asal ikut-ikutan saja.
Ada hal-hal yang harus diperhatikan, mulai dari protokol kesehatan,
Lalu aturan yang berlaku di jalan raya dan juga tentunya adalah etika sesama pengguna jalan.
Demi keamanan dan juga kenyamanan bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.